Jembatan penyeberangan orang adalah salah satu sarana vital bagi pengguna jalan.
Namun terkadang sebagian pengguna jalan enggan menggunakannya.
Dan untuk mendorong agar masyarakat menyeberang di JPO,
Pemerintah Kota Surabaya ini berencana untuk melengkapi jembatan penyeberangan orang dengan lift.
Jembatan penyeberangan orang yang dilengkapi dengan lift sudah pernah dibuat di Jakarta.
Namun, fasilitas yang mengeluarkan biaya besar tersebut
Tidak diimbangi dengan perawatan yang memadai, sehingga lift akhirnya mangkrak.
Pemerintah Kota Surabaya justru baru memulai upaya melengkapi jembatan penyeberangan orang dengan lift.
Salah satunya di daerah Basuki Rahmat.
Mobilitas masyarakat di daerah ini cukup tinggi karena banyak gedung perkantoran dan pusat perbelanjaan.
Keberadaan lift pada JPO diharapkan bisa membuat masyarakat tertib menggunakan JPO.
Dan tidak menyeberang jalan secara liar.
Lift tersebut juga didesain agar ramah terhadap penyandang disabilitas. Penting sih Mbak, alasannya sih ya lebih memudahkan juga ya, maksudnya nggak perlu naik anak tangga yang banyak. Ya, untuk orang tua juga lebih memudahkan orang tua untuk naik nyeberangi jalan juga ya. Ya, soalnya kan ada material itu cukup mengganggu sih.
Untuk jalan kaki ataupun sepeda motor lainnya, kendaraan lain. Kalau was-wasnya sih sudah biasa sih, Mbak. Kalau untuk was-was ya ada was-wasnya juga, tapi kan namanya juga pembangunan kan wajar gitu aja sih, Mbak.
Pembangunan lift di JPO Basuki Rahmat ini dimulai sejak bulan Desember 2016.
Proyek ini sempat terhenti karena terkendala cuaca.
Akibatnya banyak material bangunan ditumpuk di trotoar jalan.
Imbas dari pembangunan proyek jembatan penyeberangan orang di kawasan Basuki Rahmat Surabaya ini adalah
Banyaknya material yang diletakkan.
Diletakkan di trotoar jalan yang digunakan para pejalan kaki.
Artinya banyak aktivitas dari pejalan kaki yang terganggu.
Dan hal itu menyebabkan para pejalan kaki harus turun ke bahu jalan.
Padahal dapat kita lihat banyak sekali kendaraan yang melalui di daerah Basuki Rahmat ini.
Pembangunan lift di JPO Basuki Rahmat ditargetkan rampung pada Mei 2017.
Nantinya ada beberapa JPO di jalan protokol lainnya yang juga akan diberi lift.